Aku lagi bingung sekarang.

Bagus.
Angeli? Angeli, kamu di sini? Ayah bunuh Sinta.
Kebahagiaan kamu, Nak. Ayah, apa
Bukan begitu, Ayah. Ayah, hari ini aku udah hancur. Dengarkan Ayah.
Jangan sentuh aku. Aku nggak mau punya.
Angeli, Angeli. Ayah, lepas ayah. Ayah. Nagraj. Ini pasti Nagraj.
Anjeli, buka pintunya.
Saya tidak tahu. Ini semua ulah kamu.
Sinta dibunuh oleh ayah, Rama.
Kenapa kamu nuduh ayah? Ayah.
Ayah kenapa tega sih ngelakuin hal itu, Ayah? Aku denger sendiri.
Ayah, aku denger sendiri ayah yang ngelakuinnya. Anjali. Anjali.
Kangen sama Boy.
Tinggalin Sinta lagi.
Rita gak mau hidup sendiri, Bu.
Bunda kecewa sama kamu.
Bunda menyuruh kamu untuk menjaga adik kamu.
Bukan untuk membalaskan dendam kamu.
Tapi mereka yang membuat Bunda meninggal, Bun.
Aku gak akan bisa maafin mereka.
Dan semua mereka harus mati, Ibu.